Teh manis sepertinya menjadi sajian wajib bagi sebagian besar masyarakat Indonesia saat sahur dan berbuka puasa.
Namun, ternyata kebiasaan meminum teh manis justru berdampak buruk bagi tubuh saat sedang menjalani ibadah puasa.
Dokter spesialis gizi klinik Rumah Sakit Siloam Samuel Utoro menjelaskan,
Teh manis termasuk golongan karbohidrat sederhana, di mana saat dikonsumsi akan menaikkan kadar gula darah secara cepat.
Namun cepat naik gula darah setelah minum teh manis hanya bertahan maksimal selama 2 jam.
Setelah 2 jam, kadar gula darah akan turun drastis sehingga menyebabkan tubuh menjadi lemas.
Kalau bahan makanannya menaikkan gula darah cepat, dia akan turunnya cepat juga.
Kalau makan gula itu naiknya kadar gula cepat memang.
Karena kadar gulanya tinggi.
Tapi begitu dalam waktu 1-2 jam dia akan turun drastis.
Akibatnya apa kalau kadar gula darahnya turun?
Samuel Utoro menambahkan, selama berpuasa, sebaiknya mengganti teh manis dengan minuman yang kaya karbohidrat kompleks.
Minuman karbohidrat kompleks adalah minuman yang kaya mengandung serat.
Contohnya adalah buah-buahan.
Buah-buahan kaya serat dan mengandung pemanis alami yang sehat, yaitu fruktosa.
Itulah kenapa pada saat sahur tidak dianjurkan mengkonsumsi teh manis.
kalau mau masukin karbohidrat gula itu kan terbatas
Kalau mau masukin karbohidrat,
Gula itu kan karbohidrat.
Kita masukkan pada saat sahur itu karbohidrat yang kompleks.
Karbohidrat kompleks itu karbohidrat yang mengandung serat.
Kalau dia mengandung serat, penyerapannya pelan-pelan.
Selain teh manis, Samuel Utoro juga menyebut agar tidak mengkonsumsi makanan tajil seperti kolak. Merah.
Semua jenis kolak sifatnya sama seperti teh manis, dapat meningkatkan kadar gula secara cepat.
terlebih karena kondisi kondisi tersebut tidak terlalu tinggi
Jika memakan kombinasi teh manis dan kolak, maka kadar gula dalam tubuh akan naik lebih banyak.